Wagub nanti harus memiliki visi yang sama dengannya sesuai janji kampanye.
Ini disampaikan Anies setelah menghadiri kegiatan sosialisasi penggunaan bahasa negara di lingkungan Pemprov DKI.
Yang diselenggarakan oleh Badan Pengembangan dan Pembinaan Bahasa Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Anies juga mengatakan calon wakil gubernur DKI harus mau bekerja keras dan tuntas.
Serta berkomitmen membawa perubahan di Jakarta dengan prinsip keadilan sosial.
Soal dua nama yang sudah pernah disebutkan pihak DPRD DKI, Anies enggan menjawab siapa pilihannya. Kriteria-kriteria.
pengganti wakil itu tidak memiliki visi yang sama dengan janji gubernur
Ini sesuatu yang dijanjikan pada saat kampanye kemarin. Jangan sampai di tengah jalan pengganti wakil itu tidak memiliki visi yang sama dengan janji.
Hingga hari ini belum ada kejelasan siapa pengganti Sandi Uno sebagai Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Tapi Ketua DPD Gerindra Muhammad Taufik masih tetap maju dan menyatakan siap menduduki tahta DKI 2.
Bahkan ia menantang Partai Keadilan Sejahtera atau PKS bersaing di DPRD DKI.
Setelah mendatangi kantor Bawaslu DKI Jakarta Kamis pagi,
Muhammad Taufik kembali menyatakan kesiapannya menjadi
Wakil Gubernur DKI Jakarta menggantikan Sandiaga Uno.
Namun langkahnya terganjal sikap PKS yang berkoalisi dengan Gerindra.
Namun Taufik menyebut akan tetap maju dan siap menduduki kursi DKI 2.
Bahkan ia menantang PKS bersaing di DPRD DKI Jakarta.
Taufik meminta PKS menyodorkan satu nama calon mereka untuk menjadi wakil gubernur DKI.
Sementara itu Gerindra juga akan mengajukan satu nama calon dan menurutnya hal ini lebih adil.
Pencalonan Wagub itu Gerindra kan.
DPD sudah memutuskan, kemudian akan dibawa pada rapim yang diperluas besok.
Itu DPD, DPC, sama PAC.
PAC. Kan PKS tapi ini.
Kenapa? PKS kenapa?
Kamu nggak kenapa nggak tanya sama PKS kenapa mau jadi wagub? Mau banget.
KPU menetapkan pasangan Jokowi Ma'ruf dan Prabowo Sandi memenuhi syarat Pilpres.
2019, CNN Indonesia Prime News.